Beli baju baru, scan aja pakai Motion Pay, diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Waktu kunjungan Bapak dan Ibu sudah habis.
Kenapa sih ngeliatin?
Aku tuh bingung ya, semakin hari tuh kamu semakin cantik.
Aku tuh gak salah pilih kamu sebagai calon istri aku.
Mulai kan gombalnya?
Aku serius gak gombal.
Yaudah, ayo berangkat ah.
Kamu mau nemenin aku makan siang?
Yaudah, ayo berangkat.
Oh iya enggak, aku lupa pengen kasih tau kamu.
Tadi aku lihat konversi pers Elsa di TV.
Ya, aku juga udah liat beritanya, sayang.
Jujur, aku tuh sebenarnya senang sih.
Karena bisa dibilang sementara waktu masalah Elsa ini udah selesai.
Dan kamu tahu banget kan dari dulu aku curiga sama Elsa.
Dan ternyata bener dia pelakunya dan udah ketangkep.
Dan satu lagi, itu artinya keluarga Al sama Andin udah ngedapetin kebenaran.
Gimana kalau kita habis makan siang, kita ke rumahnya Al?
Aku pengen banget ketemu sama Tante Rosa.
Habis makan siang, kalau begitu nggak apa-apa deh habis makan siang.
Kalau begitu aku antar kamu ke sana, kita juga bareng-bareng.
karena kebetulan aku juga mau ke rumahnya

Kamu tau gak sih tadi sebelum berangkat ke sini adik aku ngomong apa?
Dia bilang dia beli bahan makanan agak banyak, terus dia ngajakin kamu untuk masak bareng.
Aku mau banget ya ketemu sama Catherine.
Alhamdulillah ya. Kayaknya hubungan kamu sama adik aku itu semakin hari bisa semakin dekat.
Semoga aja ya. Amin.
Kok nggak di.
Bisa-bisanya pagar ditinggal kayak gini doang gak digembok.
Terus orangnya minggat.
Bener-bener ya Uya nih.
Kiki jadi makin semangat kuliah kalau kayak gini caranya.
Biar Kiki cepet lulus, habis itu Kiki sepadan sama Mas Randy.
Alhamdulillah baik, Mas.
Mas Randy, apa kabarnya?
Mas Randy tahu kan kalau Ibu, Mas Al sama Mbak Andin lagi nggak ada di rumah karena ada konpres?
Berarti Mas Randy ke sini.

Nyamperin Kiki ya, Mas.
Enggak, saya ke sini buat ngambil berkas ini dari ruangan Pak Al.
Selalu gak mau ngaku.
Kita harus ngomong serius ya soal pertunangan itu.
Kiki gak nyangka kalau Mas Randy.
Mas Randy tega.
Kay kenapa?
Udah.
tuh udah sayang
Tenang.
Kamu yang tabah ya.
Mama yakin anak mama kuat.
Kamu harus sabar. Ingat pesan mama.
Akan selalu ada di sini untuk kamu.
Udah dong.
Ibu Elsa harus segera ke sel.
Waktu kunjungan Bapak dan Ibu sudah habis.
Aku harus bisa buktikan.